Nongkrong di kafe kini tak lagi sama setelah virus corona mewabah.
Setelah kafe dan restoran hanya diizinkan pesan makanan untuk dibungkus atau dibawa pulang,
Kini kafe dan restoran dapat kembali memberikan layanan makan di tempat.
Protokol kesehatan seperti pengecekan suhu tubuh, penggunaan masker,
Wajib cuci tangan serta menggunakan hand sanitizer adalah hal yang harus diterapkan.
Salah satunya kafe di Jalan Cilaki, Kota Bandung ini.
Pengelola memastikan para karyawan tak hanya dilengkapi masker dan sarung tangan, tapi juga face shield.
Selain itu, pengelola pun tegas soal pengaturan durasi pengunjung saat berada di kafe.
Setelah 1 jam biasanya dari tim kita mengingatkan ke si tamunya. Jadi.
Tapi mereka rata-rata sudah tahu sih, karena itu mungkin mereka juga baca ya si konsumen-konsumen.
Jadinya mereka udah sadar.
Sementara kafe kopi kekinian tak hanya
Menerapkan protokol kesehatan, tapi juga mendata pengunjung yang datang.
Guna mengurangi kontak antara konsumen dengan karyawan, kafe ini pun memiliki aplikasi khusus.
Terus pesan makanan dari situ dan bayarnya pun dari meja.
Jadi kita menyediakan 4 dompet digital dari OVO, GoPay, Dana, dan LinkAja.
Salah satu kafe di Jalan RE Martadinata pun ketat menerapkan protokol kesehatan.
Pengelola menempelkan kaca akrilik di beberapa meja sebagai bentuk penerapan physical distancing.
Bahkan salah satu area kafe kini ditutup.
Area bawah kita tutup karena area bawah tuh bener-bener ngumpul banget si layout kursinya.
Jadi kita tutup dulu.
Meski pengunjung merasa khawatir nongkrong di kafe, pengunjung mengaku sudah membekali diri dengan sejumlah protokol kesehatan.
Pertama cuci tangan, keluar masuk saya cuci tangan.
Jaga jarak gitu kan.
Pulang ke rumah langsung saya ganti baju, mandi.
Itu yang pertama saya kerjakan.
Pakai.
Hand sanitizer itu selalu bawa pastinya.
Misalnya tisu basah dan lain-lain lebih menjaga.
Meski kafe-kafe sudah diizinkan beroperasi kembali dan melayani makan di tempat,
Masyarakat diharapkan tetap mempertimbangkan datang ke kafe.
Walaupun harus tetap bepergian, masyarakat wajib menerapkan protokol kesehatan yang diterapkan pemerintah.
Untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Rizka Rizlia, Kahvi Jati, Bandung, Jawa Barat.